Dengan perkembangan pesat smartphone, uang elektronik juga menuai untung.
Pasalnya 2018 merupakan tahun maraknya perkembangan uang elektronik di tanah air.
Transaksi elektronik semakin mempermudah kebutuhan transaksi masyarakat di era ekonomi digital.
Mulai dari kebutuhan transfer hingga jual beli.
Tidak heran jika jumlah penyedia jasa pembayaran secara elektronik pun melesat.
Merupakan tahun emas bagi peredaran uang elektronik.
Konsumen pun dimanjakan dengan berbagai promo menarik.
Ini mendorong menjamurnya gaya hidup praktis tanpa uang tunai atau cashless society.
Di tengah-tengah masyarakat Indonesia, khususnya generasi milenial.
Beragam korporasi baik BUMN maupun swasta berlomba-lomba mengembangkan.
Uang elektronik.
Berdasarkan data Bank Indonesia hingga 21 November 2018 terdapat 33 uang elektronik beredar.
Uang elektronik ini sudah mengantongi izin Bank Indonesia.
Baik yang berbasis server maupun kartu.
BI juga telah menerbitkan 3 izin penyelenggara dompet elektronik.
Pada 2018, BI menerbitkan dua izin kepada PT Bank Negara Indonesia (BNI) untuk produk YAP. Bayar zaman now.
Dan PTSP Debit Indonesiaku untuk produk Dana.
Sebelumnya pada 2017, Bank Sentral menerbitkan izin PT Nusa Satu Inti Arta untuk produk DokuPay.
Yang telah diunduh oleh sekitar 2 juta pengguna.
Tak hanya itu, sebanyak 34 korporasi teknologi finansial.

Yang terkait langsung dengan sistem pembayaran pada 2018 juga telah mendaftar di BI.
Beberapa di antaranya telah menggunakan teknologi Scan Quick Response atau QR.
Meluapnya jumlah penyelenggara membuat nilai transaksi uang elektronik juga melesat di tahun 2018.
Bank Sentral mencatat hingga November 2018 terdapat 331 juta transaksi melalui uang elektronik.
Bank Indonesia menyebut melesatnya pembayaran non tunai pada 2018.
Salah satunya dipicu oleh kewajiban.
Pembayaran tol secara non tunai yang berlaku mulai 31 Oktober 2022.
Selain itu, maraknya uang elektronik juga akibat membludaknya transaksi elektronik di sejumlah e-commerce. Uang untuk lebih cepat lagi.
Tak hanya itu, pembayaran melalui uang elektronik juga telah menjangkau warung-warung kecil.
Meski demikian, Bank Indonesia mendesak masyarakat untuk terus menjaga kehati-hatian dalam transaksi cashless.
Untuk kenyamanan publik, fasilitas transaksi tanpa uang tunai secara konsisten diperluas.
Mencakup beragam aktivitas transaksi.
Sejalan dengan itu, kesadaran akan kejahatan sistem pembayaran juga harus ditingkatkan. Bahwa setelah
Nanda Windari, CNN Indonesia.